Oke, membahas tentang polemik rancangan undang-undang Omnibus Law yang di dalamnya juga mengatur mengenai ketenagakerjaan.
Bergabung bersama kami ada Timbul Siregar, Sekjen Organisasi Pekerja Seluruh Indonesia, Konfederasi Rakyat Pekerja Indonesia.
Bang Timbul, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Bang Timbul kan.
Bang Timbul sebelumnya juga sempat melakukan demo begitu, sempat ada audiensi dengan pemerintah dan juga DPR.
Apa update-nya sampai saat ini? Apakah memang rancangan undang-undang ini tadi kabarnya Presiden Jokowi membuka masukan dan juga kritik untuk pembahasan RUU ini supaya tidak mencederai para pekerja ke depannya?
Ya, jadi memang awalnya Pak Presiden juga sudah mengingatkan supaya proses pembuatannya melibatkan para stakeholder ya, para serikat pekerja, serikat buruh.
Tapi kan dalam pelaksanaannya ini kan tidak dilakukan.
Sehingga ketika Pak Menko Perekonomian menyerahkan draft ini kepada DPR, barulah di situ kita tahu setelah beredarnya rancangan undang-undang ini dalam bentuk soft copy yang kita baca.
Ternyata memang terlampau ekstrim ini dilakukan perubahan-perubahannya yang menurut saya ini sangat tidak, waduh, sangat berat lah kalau untuk diterima oleh kalangan pekerja, serikat pekerja, serikat buruh.
Karena banyak hal.
Yang memang diamputasi, yang memang membuat akhirnya perlindungan itu tidak ada.
Secara filosofis kehadiran daripada undang-undang ketenagakerjaan ini adalah bagaimana melindungi posisi tawar yang memang berbeda.
Pengusaha dan pekerja itu kan tidak berkedudukan yang sama, sehingga muncullah regulasi.
Jadi kalau teori perikatan itu kan muncul ada perjanjian dan ada regulasi.
Regulasi ini yang hilang sehingga.
Suruh untuk perjanjian secara sepihak, apa secara sendiri-sendiri gitu ya, berdua.
Misalnya tentang PKWT.
Pkwt itu kan muncul ada regulasi yang mensyaratkan perjanjian kontrak.
Yaitu adanya pekerjaan-pekerjaan yang bisa dikontrak.
Jadi tidak boleh semuanya.
Kedua, maksimal itu 3 tahun dari sisi waktu.
Sementara sekarang tidak dijelaskan ya.
Perpanjangan setahun kan gitu.
Ini semuanya hilang.
Jadi kalau kita melihat pasal 59.
Maka nanti akan mengacu pada pasal 135.

Ketika seseorang mengikatkan diri kepada majikan dan sebagainya.
Nah, ini kan proses adanya perjanjian yang tidak melibatkan regulasi.
Peran negara, peran pemerintah.
Dalam hal bagaimana membatasi PKWT PKWT ini.
Jadi betul tadi dikatakan Mbak bahwa nanti akan ada 5 tahun, 10 tahun kontrak terus, outsourcing 64, 65, 66. Core dan non-core itu juga dihapus. Sementara PMK sudah ada putusannya kan gitu. Nah, kalau semuanya itu nanti dihapus, tidak ada lagi core dan non-core, maka satu perusahaan bisa saja terdiri dari pekerja-pekerja yang berasal dari berbagai perusahaan.
Outsourcing. Nah, ini kan juga akan terjadi dampaknya ada perbedaan diskriminasi antar pekerja karena berdasarkan.
Banyak persoalan yang memang diakibatkan dari rancangan undang undang ini.
Misalnya tadi tentang upah minimum.
Upah minimum provinsi saja yang ada.
Kabupaten kota, sektoral, tidak ada lagi.
Sekarang pertanyaannya, bagaimana seorang pekerja hidup di kabupaten atau di kota Bekasi?
Bila dia mengacu pada upah minimum Jawa Barat.
Yang memang acuannya ke kota Ciamis.
Ciamis harga kos-kosan ataupun rumah kontrakan.
Itu sangat lebih rendah dibandingkan kalau di Kota Bekasi.
Kehidupan makan minumnya juga berbeda.
Nah, artinya ini kan akan menyebabkan daya beli pekerja ketika dia menggunakan upah minimum.
Dia akan jatuh.
Bagaimana dia bisa mengkonsumsi, bagaimana dia bisa memiliki kehidupan yang layak.
Kalau hanya mengacu pada standar Ciamis.
Bang Timbul, kan kita melihat berarti ada tumpang tindih nih antara Undang-Undang Ketenagakerjaan dan juga RUU.
Cipta Lapangan Kerja ini.
Nah, kalau melihat dari undang-undang ketenaga kerjaan saja.
Nampaknya masih sering membuat atau sering menjadi polemik gitu kan.
Dari para pekerja khususnya buruh di Indonesia.
Bagaimana kemudian memberikan apa namanya?
Memberikan masukan, memberikan input kepada pemerintah.
Bahwa beresin aja undang undang ketenaga kerjaan ini.
Ya, jadi memang ada persoalan di Undang-Undang 13.
Ya, ini juga kan undang-undang relatif tidak juga bisa memberikan proteksi.
Tidak hanya dari sisi regulasi.
Dari sisi pelaksanaannya.
Misalnya pasal 155 ayat 2 di Undang-Undang 13.
Pekerja, pengusaha ketika dalam proses perselisihan PHK.
Sebelum ada putusan pengadilan berkekuatan hukum tetap.
Maka harus menjalankan segala kewajibannya.
Pengusaha berkewajiban membayar upah.
Pekerja berkewajiban bekerja.
Persoalannya di tingkat implementasi.
Ketika pengusaha tidak membayarkan upah.
Pengawas ketenagakerjaan tidak bisa.
Membantu buruh supaya dapat pasal 155 ayat 2 ini.
Nah, ini kan persoalan di sisi implementasi.
Jadi kalaupun nanti RUU Cipta Kerja ini.
Yang turun manfaatnya sangat drastis.
Ini pun juga tidak bisa dijamin.
Apakah berlangsung dengan baik atau tidak.
Karena pengawas ketenagakerjaannya juga.
Belum bisa dipastikan.
Baik atau tidak.
Nah ini kan juga persoalan di lapangan nantinya.
Jadi kalaupun Undang-Undang 13 itu ada,
Ini pun ada persoalan di tingkat.
Tetapi yang mau kita bilang.
Kita sekarang bicara di tingkat regulasinya.
Bahwa persoalan undang RUU Cipta Kerja ini.
Memang menurunkan banyak hal di Undang Undang 13.
Kalau kita lihat di Undang-Undang 13.
Pelanggaran atas perjanjian kerja bersama.
Atau peraturan perusahaan.
Itulah harus didahului dengan surat peringatan.
Faktanya di Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Tidak lagi dipersyaratkan surat peringatan.
Orang datang kerja.
Jam 8 harusnya datang jam 8.15.
demikian juga pasal satu ratus enam puluh delapan
Pekerja yang mangkir 5 hari.
Kalau di Undang-Undang 13.
Ketika dia mangkir 5 hari berturut-turut.
Maka harus dipanggil secara patut dan layak dua kali.
Di Undang-Undang Cipta Kerja.
Jadi artinya orang mangkir 5 hari.
Nyatakan dia sebagai orang yang mangkir.
Dan tidak berhak dapat pesangon. Seperti
Jadi artinya proses untuk pembinaan ini.
Orang dikasih surat peringatan.
Bahwa Anda tidak boleh melanggar PP atau PKB.
Bahwa Anda harus masuk.
Tidak boleh 5 hari berturut-turut.
Ini proses-proses yang harus juga dilakukan. Tidak
Bang Timbul singkat aja.
Ini sekarang bolanya udah di tangan DPR.
Mungkin nggak sih pembahasan dari Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini?
Rampung dalam 100 hari katakan?
Saya nggak yakin sebentar lagi 22.
DPR semuanya pada reses.
Reses itu kan nggak satu hari dua hari.
Nah, persoalannya adalah bahwa ini jangan dicepat-cepatkan.
Karena banyak persoalan.
Kalau ini dicepat-cepatin juga.
Kalaupun dipaksakan hadir dalam waktu 100 hari.
Banyak akan pasal yang rontok.
Karena banyak juga putusan MK yang akan menjadi jurisprudensi.
Tidak diakomodir dalam pasal ini.
Pasal 64, 65, 66 kan udah ada putusan MK-nya.
Ayat 2-nya juga sudah ada.
Bagaimana 164 ayat 3 tentang efisiensi.
Itu juga sudah ada putusan MK-nya.
Banyak hal pasal yang sudah ada.
Putusan MK-nya. Tata.
Tidak diakomodir di sini.
Kita akan capek-capek ngerjain begini.
Tapi nanti di sana pun akan dibatalkan.
Karena sudah ada putusan itu.
Nah, oleh sebab itu.
Kalau dibilang 100 hari.
Saya nggak yakin.
Dampaknya ini akan sangat lebih buruk.
Oleh sebab itu.
Kembalikan saja dulu.
Selagi nanti mungkin.
DPR pada reses gitu ya.
Itu dilakukan aja.
Dulu kan disebutkan.
Pekerja serikat buruh menjadi tim.
Untuk membahas substansi RUU.
Tapi kalau substansi RUU-nya itu sudah diserahkan ke DPR.
Kapan dia membahasnya?
Ini yang harus kita kontekskan kepada pernyataan Pak Presiden.
Bahwa semuanya juga harus diajak berunding.
Intinya jangan sampai ada banyak kepentingan.
Yang kemudian bertabrakan dalam rancangan undang-undang Omnibus.
Lapangan kerja ini ya.
Bang Timbul Siregar.
terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami